Kalau bicara soal berenang, jadi olahraga paling direkomendasikan oleh para dokter.
Tapi di sisi yang lain, olahraga ini juga berbahaya loh untuk anak-anak.
Karena menjadi faktor penyebab kematian terbesar kedua untuk anak dan juga bayi.
Jadi apa sih sebagai orang tua yang harus dipersiapkan?
Agar mereka dan juga anak-anaknya dapat berenang dengan aman dan nyaman.
Berenang punya segudang manfaat.
Berbagai jurnal menyebut olahraga air ini dapat menstimulasi motorik dan keseimbangan anak.
Safety rules gitu. Apa sebetulnya yang harus mereka ketahui?
Supaya mereka tetap aman kalau ada di dalam kolam renang.
Ataupun di sekitar kolam renang gitu.
Jadi safety rules itu diinformasikan ke anak dan juga ke orang tua.
Jadi mereka sebenarnya konsepnya adalah diajarkan.
Kalau sampai mereka terpleset dan jatuh ke kolam renang,
Apa sih sebetulnya yang harus dilakukan?
Keuntungannya itu ada beberapa penelitian yang menyatakan bahwa
Motoriknya itu untuk anak-anak yang berenang dibandingkan dengan anak yang tidak berenang.
Perkembangan motoriknya memang lebih bagus.
Dan juga balancing atau keseimbangan si kecil itu juga lebih bagus.
Menit sebelum berenang, pemakaian sunblock dianjurkan agar kulit bayi yang sensitif.
Apalagi yang punya riwayat dermatitis atopik terlindungi.
Selanjutnya, siapkan baju renang berukuran pas badan dengan lapisan neoprene yang terbaik.
Agar anak tidak terlalu kedinginan dan kulit terhindar dari bakteri air kolam.
Pastikan air kolamnya bersih, jangan sampai terlalu dingin.
Berkisar 31 hingga 34 derajat Celcius.
Kini saatnya anak dibekali dengan kemampuan safety rules berikut ini. Kalau di Aquabibis Indonesia ini, safety itu it's embedded into our curriculum ya. Jadi
karena kebanyakan kali anak terutama bayi mereka berenang karena mereka tidak tahu apa yang harus dilakukan
Padahal nyemplung itu kan paling di pinggir kolam ya.
Next, kita itu juga belajar yang namanya monkey-monkey.
Itu belajar sebenarnya untuk apa? Itu positif juga.
Kalau misalnya mereka udah bisa turn around, udah bisa hold on.
Tapi mereka nggak bisa keluar dari kolam sendiri, kadang-kadang kan susah.
Mereka itu harus cari alternatifnya, yaitu misalnya tangga kolam atau yang lain-lain.
Ketiga, elbow, tummy,
Nih, dari kecil, dari umur 0 bulan aja, kami sudah ajarkan pelan-pelan.
Cara keluar kolam dengan benar itu gimana sih?
Pertama elbow, lalu elbownya dimaju, tummy-nya naik, lalu knee-nya satu-satu.
Nah, selain itu kita juga mengajarkan yang namanya back float exercise ya.
Mereka itu harus tahu kalau mereka itu bisa roll over, just float.
Agar anak tidak kaget, Anda dapat mengurangi suhu air yang digunakan untuk mandi secara bertahap.
Beberapa hari sebelum berenang.
Jika semua merasa nyaman, momen berenang menjadi kegiatan paling dinanti.
Kedekatan anak dengan orang tua pun semakin meningkat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.